Tentara dan polisi melakukan pengamanan ketat di berbagai kawasan selama aksi 2 Desember di Monas, Jakarta.
Selain lokasi aksi di sekitar Monas, aparat gabungan juga mengamankan objek vital negara dan kawasan ekonomi.
Pengamanan ketat dilakukan di gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Lebih personil gabungan bersiaga di sekitar Gedung Nusantara.
Kendaraan taktis seperti water cannon juga disiagakan.
Setiap orang yang akan masuk ke kompleks parlemen harus menunjukkan identitas diri, termasuk staf pegawai dan awak media.
Di Bandara Soekarno-Hatta tidak kurang dari 500 personel keamanan dari polisi, TNI, serta petugas keamanan bandara siaga di sejumlah titik, termasuk di jalan perimeter bandara.
Pola pengamanan dilakukan dengan penebalan pasukan dan sistem patroli serta mendirikan posko-posko di lokasi yang dianggap rawan.
Selain objek vital negara, kawasan ekonomi Glodok menjadi salah satu titik pengamanan petugas.
Anggota gabungan TNI Polri menjaga keamanan di kawasan yang berada di perbatasan Jakarta Utara.
Dan Jakarta Barat ini.
Peserta aksi doa bersama di Monas tidak diizinkan melintasi kawasan bisnis Glodok, Taman Sari.
Mereka diarahkan melalui Jalan Mangga Dua Raya lalu ke Jalan Gunung Sahari Raya.
Kawasan Glodok sendiri sejumlah pemilik toko memilih tetap buka saat aksi 2 Desember di Monas.
Pemilik toko mengaku tidak takut beraktivitas karena demo akan berlangsung damai.
Selain itu, pemilik toko percaya penjagaan dari pihak TNI dan Polri menjadi jaminan situasi di kawasan Glodok akan kondusif.
Buka Pak hari ini, Pak?
Buka sampai penuh.
Jam 4 saya biasa sampai.
Sampai sore ya buka ya.
Ini kan ada demo Pak, gimana Pak? Takut atau?
Nggak apa-apa Pak, saya kira aman-aman saja.
Pengamanan di kawasan ekonomi juga dilakukan di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Puluhan polisi bersenjata laras panjang siaga di setiap blok di pasar tekstil terbesar se-Asia Tenggara ini.
Pengamanan ketat ini ternyata tak membuat semua pedagang tenang beraktivitas.
Banyak kios tetap buka seperti biasa, namun ada beberapa kios tutup sehingga kondisi pasar terlihat lebih sepi dibandingkan hari biasa.
Tak hanya itu, polisi juga menjaga kawasan perumahan Pantai Mutiara, Jakarta Utara, kawasan rumah dari Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Sekitar 200 personil Brimob dengan senjata lengkap berjaga di sekitar perumahan dan pintu gerbang utama.